Sementara itu, angin puting beliung menerjang dua desa di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat Minggu petang.
Dan sedikitnya 185 rumah warga rusak di sapu angin.
Seorang balita meninggal dunia tertimpa reruntuhan rumah.
Seperti inilah angin puting beliung yang menerjang dua desa di Kabupaten Cirebon.
Yang terekam video warga pada Minggu petang.
Angin ini menyapu desa Karanganyar dan Panguragan Kulon.
Angin merusak bangunan rumah dan lapak jualan warga.
Pasca kejadian, sejumlah warga mengalami luka-luka.
Akibat tertimpa reruntuhan bangunan rumah mereka yang rusak parah.
Seorang balita berusia 3 tahun meninggal dunia tertimpa reruntuhan rumah.
Keluarga korban tak sempat menyelamatkan diri lantaran angin datang tiba-tiba.
Berdasarkan data sementara dari pihak BPBD Kabupaten Cirebon,
Yang turun ke lokasi kejadian.
Sedikitnya ada 185 rumah yang mengalami kerusakan.
Sebagian besar kerusakan terjadi di Desa Panguragan Kulon.
Kurang lebih 15 menit lah, 14.15 kejadian.
Dari arah barat, sawah, kemudian masuk ke perumahan, 4 blok, kembali lagi ke sawah.
Kemudian menyapu rumah orang tuanya Herdi yang tadi yang korban meninggal.
Kurang lebih kejadian 15 menit.
Jadi berapa desa, Pak, yang kena, Pak?
Dua desa dengan Karanganyar.
Tapi yang terparah di Panguragan Kulon, Blok Karangmoncol.
Sudah ada data berapa rumah yang rusak?
Sementara 185, tapi mungkin bertambah.
Sejumlah petugas kepolisian dan TNI diterjunkan untuk membantu korban angin puting beliung.
Hingga Minggu malam, suasana di dua desa ini masih gelap.
Lantaran beberapa tiang listrik tumbang.
Jadi Komara, Cirebon.
Yang menerjang dua desa di Kabupaten Cirebon Minggu petang mengakibatkan sejumlah warga trauma.
Dan puluhan warga yang rumahnya rusak mengungsi di masjid.
BPBD Cirebon juga mendirikan tenda untuk para pengungsi.
Angin puting beliung mengakibatkan ratusan rumah warga di Desa Panguragan Kulon dan Kalianyar, Kecamatan Panguragan, rusak.
Musibah yang melanda pada Minggu petang itu juga membuat sejumlah warga trauma dan masih dilanda ketakutan.
Puluhan warga yang rumahnya rusak Minggu malam.
Mengungsi ke sebuah masjid.
Namun ada pula sejumlah warga yang mengungsi ke sanak saudaranya yang rumahnya selamat dari terjangan puting beliung.
Kondisi rumah gimana?
makanya ngungsi ke sini
Ke sini. Siang sini.
Berapa orang, Bu, yang ngungsi ke sini?
Bu? Viral banyak.
Keluarga ibu sendiri?
Pada ngungsi ke sini semua berarti, Pak?
Fungsi semuanya.
Dari keluarga berapa orang, Pak, mengungsi, Pak?
Sementara itu BPBD Cirebon langsung mendirikan tenda untuk para pengungsi.
Minggu malam ada dua tenda pengungsi yang tersedia.
Kita dari tim BPBD Kabupaten Cirebon membangun tenda pengungsi ya.
Kita ada 4, sementara kita 2 dulu.
Yang satu di sini, satu di depan.
Puskesmas Panguragan.
Angin puting beliung ini mengakibatkan seorang balita berusia 3 tahun meninggal dunia.
Sedikitnya ada 185 rumah warga yang mengalami kerusakan parah dan ringan.
Jerry Komara, Cirebon.